Dari dulu banget gue pengen ketemu sama bapak lu.
Gue pengen lihat bapak lu itu suka ngomong, kata bapak saya.
Gitu sama kayak lu apa enggak?
Kakak Amin kok gak pernah whatsappan lagi sama Rika?
Whatsappnya Rika juga gak dibales sama kakak.
Itu apa?
Enak aja dikasih. Beli.
Oh, Bu Nur sama Pak Sopian mau buka usaha warung Padang.
Indah, saya khusus jualan rendang saja.
Bu, jalan, Bu.
Yuk, mari Bu.
Waalaikumsalam, Mbak Rika. Ayo masuk dulu.
Gak bisa masuk, Kakak.
Ih, maaf, gak sengaja.
Mbak Rika, tunggu sebentar ya.
Aku mau ke warung dulu.
Ternyata kopi, teh, sama gula udah habis.
Makasih, Mas Pur.
Makasih, Abang.
Dadah Tisna.
Ya elah, Tis, Tis.
Pagi-pagi udah bengong aja lu.
Eh, Tis, mau ke mana lu?
Sarapan, perut saya lapar.
Eh, ada Neng Rika.
Kabar Rika baik, Kakak.
Saya baik juga.
Lu mau sarapan?
Lu kenapa, Tis?
Minta dikirimin duit juga.
Dia mau ke sini.
Apa? Kamu kaget apa nggak denger, Pur?
Bukan cuman kaget, Tis.
Gue juga seneng.
Dari dulu banget gue pengen ketemu sama bapak lu.
Gue pengen lihat.
Saya gitu sama kayak lu apa enggak?
Kakak Amin kok gak pernah whatsappan lagi sama Rika?
Whatsappnya Rika juga gak dibales sama kakak.
Saya sibuk ngojek.
Rika ganggu kakak Amin ya.
Amin udah datang.
Paket yang mau dikirim mana?
Kamu gak mau minum kopi dulu?
Nggak usah, Teh.
Ongkos buat kirim paket.
Lu harusnya seneng bapak lu dateng.
Ini malah cemberut.
Saya belum siap, Pok.
Saya malu sama kerjaan dan hidup saya.
Belum bisa dibanggakan.
Yang penting lu udah usaha.
Kerja lu halal.
Apa malu? Palingan ntar lu dinasehatin.

Gue nggak percaya itu kata-kata bapak lu.
Nyak tadi bikinin agar-agar buat si Udin.
Terus nyak inget sama elu.
Nya kan udah sering banget bawain aku makanan.
Yang penting lu suka.
Bapak sudah masuk tol Cipularang?
Kata supir travelnya.
Sampai Cikini 2 jam lagi.
Nanti Entis jemput ke sana.
Jadi juga gue ketemu sama bapaknya Tisna.
Ke mana lu bayar dulu?
Pengen banget tuh.
Sama semua orang.
Bukan hanya sama aku aja.